Pelemahan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika berdampak pada sebagian sektor.
Salah satunya harga barang impor seperti barang elektronik.
Di Bandung, harga barang elektronik mulai mengalami kenaikan dalam beberapa hari terakhir.
Harga laptop atau komputer jinjing, telepon pintar, dan kamera digital di beberapa pusat penjualan barang elektronik di Kota Bandung mulai naik.
Kenaikan harga rata-rata 100 hingga 300 ribu rupiah.
Menurut pedagang di Bandung Electronic Center dan Jaya Plaza, hal ini terjadi akibat melemahnya nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika.
Dua pedagang barang elektronik mengaku penjualan mereka turun.
Otomatis sih memang ngaruh ya, karena memang daya beli itu tergantung dengan keadaan kemampuan ekonomi dari masyarakat.
Memang 2 hari ini kenaikan dolar 15.000 itu membuat orang jadi mengencangkan ikat pinggang ya.
Bahwa konsumtif dan daya beli mereka akan
Prioritaskan ke hal-hal yang penting dulu.
Ya, 15-30% ya, karena memang market memang cukup lumayan keganggu dengan berita-berita ini.
Pengaruhnya signifikan ya, yang biasa harga 350 bisa nyampe 470 gitu kan.
Untuk spare part, kayak baterai, kayak keyboard, gitu, kayak LED gitu.
Penjualannya sendiri gimana? Menurun nggak?
Karena basically saya prioritasnya di
Main di second ya, jual beli second, jadi nggak begitu pengaruh sih.
Kalau untuk harga sih tidak mempengaruhi kalau untuk second, kecuali kalau untuk baru.
Kenaikan harga barang elektronik ini membuat warga memilih membeli produk dengan spesifikasi yang lebih rendah.
Yang Core i3 ini naik dulu, naiknya lumayan sih 1 juta sampai 500.
Ke atas. Tapi tetap beli nih, Pak.
Beli yang di bawah itu.
Dulu targetnya yang lebih tinggi padahal.
Dulu targetnya Core i3, tapi sekarang karena naik ya.
Kita sesuaikan dengan keadaan uang terpaksa.
Ya naik.
Mau nyari apa di sini? Dari.
Mau nyari VGA, VGA card.
Lumayan, hampir dari harga 3 juta sekarang naiknya lumayan lah 20%.
30%. Jadi gimana? Tetap beli?
Ya mau nggak mau, misalnya penting itu buat gamer mah penting. Dosen Fakultas Ekonomi.
Pasundan, Akuviarta Kartabi mengatakan pemerintah harus segera mengambil langkah agar dampak pelemahan rupiah terhadap dolar tidak meluas.
Masyarakat yang memegang dolar yang tidak dibutuhkan terkait dengan impor bahan baku, barang modal, lebih baik ya saya kira ditukarkan ke rupiah. Ya.
Sehingga kemudian stok cadangan devisa kita juga meningkat gitu.
Nah, tentu saya kira cukup banyak masyarakat-masyarakat retail yang memiliki dolar dalam jumlah yang kecil gitu ya.
Tetapi kan kalau kecil-kecil ini digabungkan juga begitu besar.
Termasuk juga mengurangi.
Perjalanan ke luar negeri ya, itu juga saya kira sementara waktu kita batalkan begitu. Dan tentu buat daerah-daerah, pemerintah daerah adalah mendongkrak daripada potensi pariwisata.
Kita berharap karena rupiah itu sekarang melemah terhadap dolar, maka kan ongkos kunjungan wisata luar negeri ke Indonesia kan menjadi lebih murah.
Hingga Jumat 7 September, nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika berada di kisaran Rp14.900 per dolar.
Franky Wijaya, Bandung.